Suasana damai mewarnai perayaan Misa Natal di Kabupaten Dharmasraya, Sumatera Barat.
Umat Kristiani bergembira karena bisa merayakan Natal di tengah terpaan isu adanya pelarangan.
Perayaan Natal dan Misa di Kabupaten Dharmasraya, Sumatera Barat berlangsung di beberapa titik lokasi.
Yakni di Kecamatan Sitiung, Pulau Punjung, dan Sungai Rumbai.
Perayaan Natal di Dharmasraya menjadi sorotan lantaran beredar kabar adanya pelarangan, terutama di Kampung Baru.
Namun warga mengaku heran karena kehidupan toleransi beragama berjalan aman selama ini.
Meski berlangsung aman dan lancar, polisi akan tetap melakukan pengamanan sampai tahun baru mendatang.